Arif Budi Setiawan, mantan narapidana kasus terorisme menuturkan,
Program deradikalisasi di lembaga pemasyarakatan bersifat tidak wajib.
Napi kasus terorisme yang mengikuti pembinaan di dalam lapas.
Tentang wawasan kebangsaan dan bimbingan konseling itu akan mendapat remisi.
Rata-rata teman-teman itu kan menganggap negara ini sebagai musuhnya.
Padahal fakta yang tidak terbantahkan bahwa kita ini hidup di sini.
Tidak bisa keluar dari sini, tidak bisa dari Indonesia.
Tidak ada alternatif lain, kita juga nyari nafkahnya juga di Indonesia.
Sedangkan Indonesia itu terdiri dari banyak suku bangsa, ada perbedaan.
Kemudian sejarah bagaimana dulu Pancasila yang dulu kami tolak.
Padahal sebenarnya Pancasila kan produknya ulama juga sebenarnya.
Mayoritas wawasan kebangsaan sama bimbingan konseling psikologi.
Apa itu yang meledak?
Ada saja alasan napi kasus terorisme.
Tidak mengikuti program pembinaan di dalam lapas.
Misalnya, tidak ingin mencederai keyakinan atau pemahaman yang dianut.
Dan tidak mengikuti program dari pihak yang justru memenjarakannya. Di sini ada.
Adapun Arif dan mantan napi kasus terorisme yang mengikuti program pembinaan itu.
Beralasan ingin segera bebas dari penjara.
Serta sadar telah melakukan kesalahan dan meninggalkan keluarga.
Namun, ada juga mantan napi yang telah bebas dan kembali melakukan aksi terorisme.
Program deradikalisasi tak sepenuhnya menjamin penetralan paham radikal. Belum. Kalau dibilang itu kemudian jadi jaminan keberhasilan juga tidak. Sebenarnya kalau dirasa kurang ya kurang sebenarnya, kalau bagi saya sendiri itu kurang. Cuman karena dari diri pribadi itu sudah nggak ada dan memang tekad dari saya atau dari mas personal masing-masing.
Itu yang tergantung kembali ke orangnya ya. Kalau dia tekadnya mau berubahnya kuat, menjadi baiknya itu kuat, tidak ada tendensi apa pun ya, mau ada pembinaan atau nggak ada pembinaan, dia tetap akan berubah jadi baik.
Pembinaannya sedikit atau banyak, dia tetap akan terus berusaha untuk jadi baik.
Tapi ada kan tidak semua bisa seperti itu. Ada.
Berdasarkan pengalaman, Arief menyarankan agar dilakukan peningkatan kapasitas para petugas lapas.
Untuk mempengaruhi napi kasus terorisme mengikuti program pembinaan di dalam lapas.
Berdasarkan pengalaman, lebih baik apa itu namanya?
Meningkatkan kapasitas para petugas lapas.
Karena mereka itulah yang setiap hari ketemu dengan napiter.
Sehingga mereka lah yang melakukan pembinaan itu.
Kalau mengandalkan kunjungan dari pusat itu kan semakin jauh lapas.
Semakin saya yakin semakin jarang kunjungannya, semakin jarang programnya.
Tapi kalau diberikan pengetahuan adalah petugas lapasnya.
Kan mereka setiap hari bisa mempraktekkan ilmunya itu.
Sementara itu, untuk melakukan pembinaan di luar lapas,
Petugas harus mengidentifikasi persoalan yang dihadapi mantan napi kasus terorisme.
Dan mencoba mencarikan solusi.
Mantan napi yang dikucilkan lingkungan sekitar misalnya.
Sulit mendapat pekerjaan.
Atau bahkan kembali mendapat tawaran melakukan aksi terorisme dengan iming-iming gaji. Kanza Tamarindora, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.